Cakupan pengguna aplikasi Peduli Lindungi.
Guna memantau pergerakan masyarakat.
Akan semakin diperluas selama pandemi.
Jika sebelumnya menjadi syarat.
Untuk masuk pusat perbelanjaan dan perjalanan.
Melalui bandara udara.
Aplikasi tersebut juga akan diwajibkan.
Untuk pengguna semua layanan transportasi umum.
Mulai tanggal 28 Agustus mendatang.
Sebagaimana disampaikan Menteri Kesehatan.
Dalam keterangannya Senin lalu.
Jadi protokol kesehatan di sektor perdagangan.
Baik itu modern maupun tradisional.
Protokol kesehatan di sektor transportasi.
Darat, laut, udara.
Protokol kesehatan di sektor kerja.
Baik itu industri maupun juga perkantoran.
Protokol kesehatan di sektor pariwisata.
Baik itu pertandingan sepak bola.
Atau konser musik.
Atau juga kuliner, restoran.
Juga protokol kesehatan di bidang pendidikan.
Baik itu pendidikan SD, SMP, SMA, universitas.
Maupun juga protokol kesehatan yang paling penting.
Di acara atau hari keagamaan.
Yang tiap minggu atau hari raya besar.
Nanti itu akan disusun protokol kesehatannya.
Atas arahan Bapak Presiden.
Berbasis teknologi informasi.
Berpusat pada aplikasi Peduli Lindungi.
Sehingga kita bisa membangun hidup bersama epidemi.
Terkait keamanan aplikasi Peduli Lindungi,
Pemerintah menegaskan data pribadi pengguna.
Telah dilindungi undang-undang.
Data tersimpan secara terenkripsi.
Di server Peduli Lindungi.
Dan hanya akan diakses bila Anda berisiko.
Adapun data yang diambil saat menjalankan
Aplikasi Peduli Lindungi.
Hanya berupa kedekatan satu ponsel cerdas.
dengan yang lainnya dalam format terenkripsi.
Di mana nomor telepon yang didaftarkan.
Akan diberi identitas acak.
Namun Ketua Indonesia Cyber Security Forum
Ardi Suteja menyampaikan,
Masih ada potensi kejahatan siber dilakukan.
Aplikasi Peduli Lindungi.
Siapa tahu tengah malam dokternya diganti.
Barcode-nya itu di overlay.
Dengan barcode yang malicious.
Atau barcode yang mengalihkan.
Kepada situs lain.
Nah, inilah yang jadi bahaya.
Coba dibayangkan kalau
Tidak ada yang menyadari.
Tidak ada yang mengawasi poster ya.
Diganti orang tengah malam, ah.
Ada yang nempel.
Atau yang orang menyaru sebagai petugas.
Gitu ya, mengganti.
Kita kan nggak tahu.
Ternyata kita dibawa.
Kita scan mau masuk mall.
Kita dibawa kepada situs lain.
Agar terhindar dari potensi bahaya seperti ini,
Masyarakat diimbau untuk lakukan scan QR code.
Di lokasi yang terdapat petugas.
Serta memerhatikan keaslian poster QR Code.
Arya Dita Utama, Maranatha Tampubolon, Jakarta.